oleh karena itu korn ini
Yang sudah dibuka dalam situasi pandemi.
Yang penting bagaimana ada pengawasan.
Dan juga masyarakat.
Bersama-sama dengan panitia, bersama-sama.
Dengan pemerintah menjaga agar.
PON ini tidak akan menjadi epicenter.
Sebagaimana tadi yang telah
Disampaikan oleh Bapak Menteri.
Bahwa penyelenggaraan ini tentu.
Dalam rangka membangun.
Olahraga di Indonesia.
Menghindari supaya tidak terjadi epicenter.
Oleh karena itu,
Sebagaimana kita baca di
Instruksi Mendagri bahwa
Sudah banyak di situ dilakukan.